Meskipun mengakui banyak pihak yang berkontribusi dalam upaya pembebasan 10 sandera yang ditahan kelompok militan Abu Sayyaf.
Istana Kepresiden meminta agar tidak terjadi perang klaim oleh beberapa pihak.
Apalagi jika pihak tertentu merasa paling berperan besar dalam keberhasilan pembebasan sandera kali ini.
Memang yang berkembang simpang siur tentunya kami tahu yang sebenarnya.
Tetapi yang paling penting yang ingin kami sampaikan bahwa ini upaya sepenuhnya dari pemerintah.
Bahwa kemudian ada pihak-pihak yang terlibat di dalamnya, iya.
Bahwa apakah pertanyaannya ada tebusan atau enggak, kami sampaikan enggak.
Namanya sebuah keberhasilan, semua ikut senang, ikut merasa terlibat, ikut merasa berkontribusi, ya wajar-wajar saja.
Tetapi yang penting jangan kemudian diklaim semuanya lah.